Lima bocah ini awalnya percaya diri menunggu giliran untuk disunat.
Namun sikap ini seketika berubah ketika sebagian bocah terdengar menangis di dalam ruangan saat menjalani proses sunat.
Spontan beberapa bocah yang menunggu giliran meminta pulang ke rumah kepada orang tuanya.
Bahkan satu di antaranya menangis ketakutan saat akan masuk ke kamar untuk disunat.
Suasana lucu ini berlangsung pada acara sunatan massal yang digelar oleh kantor Kementerian Agama.
Bersama Badan Amal Zakat Nasional atau Baznas Kota Semarang.
Lima bocah yang masih duduk di bangku sekolah dasar terdaftar sebagai peserta sunatan massal.
Sebagian berasal dari keluarga kurang mampu.
Sama di foto, dikasih hadiah, terus disuntik, rada nangis sedikit, lewat gunting.
Acara sunatan massal yang melibatkan 5 tim dokter ini.
Dilakukan rutin oleh kantor Kementerian Agama Kota Semarang setiap awal tahun sebagai bentuk kegiatan sosial.
Sunat massal bisa berjalan dengan lancar, sukses, tanpa ada aral.
Yang tujuannya adalah untuk menanamkan anak-anak yang disunat massal itu bisa menjadi anak yang soleh.
Sebelum menjalani hitan atau sunatan, bocah yang menjadi peserta didampingi orang tua atau walinya.
Dinaikkan beca untuk dikirap layaknya pengantin.
Sebagai apresiasi pelestarian budaya Semarangan.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.